Ya, ada Jenap.
Dari rumah, Cing. Sakit lagi ya, Cing?
Iya, maklum ya, orang udah tua sakitan melulu.
Lu bawa apa itu, Nap?
Oh, ini makanan buat Cing Lela.
Aduh, jadi nyusahin nih.
Kagak, tadi Jenap nyobain resep baru.
Aduh, aduh, aduh.
Bilang aja lu kagak suka gua tidur di sini.
Coba ngimpi yang enakan dikit.
Jangan muka gua dibabak belurin begini nih.
Jadi kagak nyusahin gua.
Besok-besok gua kalau tidur di sini.
Pakai pengaman aja dah.
Pok, saya jalan dulu ya.
Ini nih duit belanjaan nih.
Hati-hati ya, jangan sampai hilang.
Kayak bocah saya dipesen lu.
Bang, duit segini juga.
Aduh, jangan suka ngeledekin Si Doel aja.
Kesian kan dia.
Siapa yang ngeledek dia sih, Pok?
Doang supaya dia kawin lagi, kagak mimpi melulu.
Lagian saya kesian kan sama dia. Saya yang tuaan nih, wajib.
Lihat aja dia, kayak layangan putus. Plagag, plegeg.
Lihat Poni, badan saya kurus kering, mikirin ponakan-ponakan.
Cerewet banget. Ayo buruan. Lebih cerewet lagi nyak lu kalau lu pulangnya kesiangan.
Ra, sekarang sidulnya mana?
No, di sumur.
Di sumur? Ngapain di sumur?
Ya paling dia bunuh diri, nyemplung.
Pamit sama nenek.
Nah, Tobi berangkat ke sekolah dulu ya.
Iya, di sekolah jangan nakal ya.
Nyak, duit belanjanya mana, Nyak?
Udah sama si Mandra.
Oh, ya udah ntar pulang belanja Atun mampir ke makam Mas Karyo ya.
Iye. Tapi pulang jangan kesiangan.
Kesian tuh abang lu, dia juga mau cari kerjaan kan.
Aja si Mandra yang ngisi. Nggak apa-apa, Nya. Nah, sarapannya? Nya belum lapar, Dul.
Habis belanja. Nih, Bang Mandra. Iya. Mau ke mana nih? Mau ke pasar juga. Lu kok nggak pernah ke rumah?
Nanya nyak tuh nya sakit. Sakit apa, Tun? Wah, sakitnya parah. Udah gitu nanyain.
Ngeluh melulu. Masa sih? Ya kagak percaya. Tanya si Atu nih. Iya, Tanyain lu. Ya udah, ntar ke sono deh. Ya udah, ya udah ya. Hati-hati, Bang. Iya.
Belanjaan lu banyak amat, Nat. Iyanya, alhamdulillah. Pok Rahman minta kuenya dibanyakin hari ini.
Soalnya ada arisan di warung. Syukur deh, Nap. Pesanan udah banyak sih. Nya mau mandi dulu ya. Ya, Cing Lela.
Sakit lagi tuh. Sakit lagi? Lu siapa yang bilang Cing Lela sakit? Atung, tadi ketemu di depan. Kasihan.
Juga Cing Lela ya, Nap. Pasti dia sakit mikirin si Dul tuh, Nap.
Emangnya si Sarah, bini si Dul, nggak pulang lagi ya, Nak? Kayaknya sih belum. Terlaluan banget ya si
Sarah, kok masih ada sih perempuan yang kayak gitu ya? Apa dia udah bercerai ya, Nat? Tahu. Lah, emang
Nggak pernah nanya sama si Dul? Masa saya nanya sama Bang Dul? Begitu kan urusan rumah tangganya Bang Dulnya. Iya juga sih, Nap.
Tapi si Dul kebangetan baik sih jadi lelaki sama perempuan.
Tinggal bini jadi diem aja.
Lu ngapain, Din, di sini?
Daripada saya naik angkot bawa belanjaan.
Mendingan saya bayar abang. Lama juga kan?
Gue mau punya tujuan yang lain. Ribet aja lo.
Beli kembang dulu.
Emang di sana nggak ada? Hah? Buat ngurukin muka lu juga banyak.
Ada, cuma nggak sebagus di sini, Bang. Ayo yuk.
Bang Udin ikut juga?
Mau ke tempat lain dulu ya.
Nyak, minta tolong liatin kukusan ya, Nyak.
Jenap mau ke rumah Icing Lela sebentar.
Ya udah sono. Salamin ya sama Cing Lela.
Bang Mandra, Watun gagal lama kan?
Lu budek, kan dijawab tadi. Nggak lama.
Lo coba itu. Abang jangan bercanda aja dong, Bang.
Iya, buset, emang gue resep banget sama lu, pakai bercanda.
Lu pikir gue demen sama lu kali? Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Dengar dari